Satu hari jelang Hari Raya, Stasiun Pasar Senen Jakarta masih dipadati calon pemudik.
Sampai siang ini, sebanyak 24.681 penumpang berangkat dari Stasiun Pasar Senen menuju kota tujuan, di antaranya Jawa Timur, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, dan juga Jawa Barat.
Jumlah pemudik di Stasiun Pasar Senen satu hari jelang Lebaran tercatat turun tipis dibanding hari sebelumnya yang mencapai 26.618 penumpang.
Salah satu pemudik mengaku mendapat jadwal keberangkatan hari ini karena sempat kesulitan saat membeli tiket.
Salah satu pemudik mengaku harus begadang dan memantau pembelian tiket jauh hari sebelum keberangkatan demi bisa merebut atau demi bisa berebut tiket.
Mudik menuju Kota Madiun, Jawa Timur.
Kepadatan pemudik juga masih terlihat di Stasiun Kiara Condong, Kota Bandung, Jawa Barat.
Dengan membawa koper serta kardus bawaan, para pemudik ini akan melakukan perjalanan pulang kampung ke sejumlah daerah di Jawa Tengah, Yogyakarta maupun Jawa Timur.
Di satu hari jelang Lebaran, Stasiun Kiara Condong memberangkatkan

Sejumlah penumpang mengaku kesulitan mendapatkan tiket mudik dan baru mendapatkan tiket di satu hari jelang keberangkatan.
Diprediksi masih banyak pemudik yang baru akan melakukan perjalanan hingga 2 hari setelah Lebaran.
Pesan tiket online-nya dari jam 12 malam 40 hari sebelumnya.
Targetnya H-3, tapi nggak dapat-dapat sampai pagi. 3 malam begadang. Nggak dapat-dapat hari pas terakhir.
Ini H-1. Oh, artinya ini H-1 ini kereta tambahan atau? Enggak, kereta asli. Kita dapatnya 40 hari ke belakang.
Mau 40 hari sebelum. Iya, Iya, harus booking pulang pergi. Harus booking Iya, kalau enggak akan dapat.
Oh, rencana ini mudik ke mana sih? Ke Jogja. Ke Jogja. Berapa hari rencana? 4 hari. 4 hari di sana. Jadi 6 hari pulang pergi.
Tanggal 14 kita udah balik lagi Bandung. Kita akan sekarang memantau di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Dian, sejumlah pemudik ini kalau tadi di informasi sebelumnya cerita kalau sulit cari tiket keberangkatan.
Untuk naik kereta. Nah, sebenarnya adakah alternatif untuk membeli tiket kereta bagi calon pemudik?
Misalnya datang langsung ke stasiun atau adakah mekanisme lain?
Ya, Paskalis, alternatif itu tentu.
Menyediakan pembelian tiket secara go show atau pembelian tiket di tempat. Tapi tentu saja ada.
Syarat dan ketentuannya. Misalnya pembelian tiket Go Show ini bisa dilakukan selama tempat duduknya.
Masih tersedia. Kemudian yang kedua, pembelian tiket Go Show ini juga bisa dilakukan dengan catatan kalau
Pada injury time atau beberapa jam sebelum keberangkatan ini kemudian ada calon pemudik.
Lain yang tiba-tiba membatalkan keberangkatan, maka tentu saja ada slot tempat duduk yang
Tersedia yang kemudian bisa dibeli oleh calon penumpang lain. Jadi pada prinsipnya penjualan
Tiket baik secara online maupun juga secara go show ini tetap dibuka selama tempat duduknya masih tersedia. Nah, kalau
Untuk hari ini PT KAI mencatat penjualan tiket ini sudah terjual seluruhnya dengan rincian dari
23.930 tempat duduk yang tersedia, ini sudah sekitar 24.681 tiket yang terjual. Nah, hari ini sudah tidak
Stasiun kereta api ini juga sudah.
Kendaraan yang cukup yang menumpuk.
Dan kemudian juga kalau kita masuk
Yang menunggu antrean keberangkatan.
Berangkat dengan mepet waktu keberangkatan.
Atau mengakibatkan tertinggal kereta.
Terjadi, Paskalis, memang karena
Terima kasih Yan Silitonga melaporkan langsung.
Dari Stasiun Pasar Senen.